Menteri BUMN Rini Sumarno mengakui ada kesalahpahaman dalam proses uji tanah di wilayah Bandara Halim Perdana Kusuma.
Untuk pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Para pekerja asing menilai tidak perlu meminta izin karena lokasi uji tanah tersebut berada di permukiman warga.
Padahal tanah itu milik TNI Angkatan Udara.
Rini menegaskan para pekerja asal Tiongkok itu sedang melakukan uji tanah sebagai sampel untuk melengkapi dokumen perizinan.
Itu tadinya kita sudah bikin soil testnya itu di Halim yang
Jadi Halim bukan Halim yang bandara ya, Halim yang seberang.
Nah, itu ada dua area, yang satu memang dipakai oleh Angkatan Udara, yang satu warga.
Tapi warga itu sebetulnya areanya Angkatan Udara gitu.
Jadi timnya ini yang soil test pikir ini yang tempat warga nggak usah dapat izin karena itu bagian dari warga.